Pesona keindahan alam Indonesia memang tidak ada habisnya.
Seperti Taman Rekreasi Rakyat Bunut Ngengkang yang terletak di dalam kawasan hutan.
Narmada, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Anak-anak hingga dewasa bisa berenang atau bermain air di dalam hutan yang asri dan sejuk.
Lihat saja, di tengah sungai yang dikelilingi hutan dibuat ayunan yang bisa dimainkan anak-anak di atas air.
Selain itu terdapat sejumlah gazebo bagi pengunjung untuk bersantai sambil menikmati keindahan alam.
Kondisi mata air di Bunut Ngengkang yang jernih ini berasal dari sejumlah mata air di dalam hutan.
Serta sumber mata air dari Gunung Rinjani.
Dengan hanya membayar Rp2.000, pengunjung sudah bisa bermain air dan menikmati suasana alam hutan.
Sayangnya, masih banyak pengunjung yang tak mematuhi protokol kesehatan.
Walau pengelola sudah meminta pengunjung untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Kenapa milih tempat ini, Pak?
Ya, soalnya tempatnya sini kan alami ya dan murah meriah.
Tidak terlalu banyak biaya yang keluar.
Untuk menjaga keamanan pengunjung,
Pengelola menyiapkan tim.
Penyelamat terutama bagi anak-anak.
Masih seputar wisata di alam terbuka.
Air terjun Nowan di Kecamatan Baraka, Kabupaten Enrekang, Sulawesi Selatan.
Namanya mungkin masih asing terdengar.
Air terjun dua tingkat dengan beberapa aliran air yang menyatu di satu titik inilah.
Yang menjadi ciri khas air terjun Noan.
Pemandangan alam, suara gemericik, dan jernihnya air dapat dirasakan di sini.
Tak berlebihan jika air terjun Owan dijuluki Hidden Paradise.
Bagaimana? Tertarik untuk menikmati serpihan surga yang jatuh ke bumi ini?
Dari kota Enrekang, Anda harus menempuh perjalanan 50 km ke lokasi.
Dan berjalan kaki sejauh 200 meter untuk sampai di spot air terjun.
Tim Liputan CNN Indonesia.